Lontong atau ketupat bisa menjadi varian karbohidrat yang bisa Anda pilih jika Anda ingin makan kenyang namun tidak ingin menikmati nasi.
Nah, saat ini saya sudah berada di salah satu lokasi yang menjual lontong sebagai menu sarapan pagi.
Namun jangan salah, ternyata lontong juga sangat lezat untuk dinikmati sebagai menu makan siang.
Yuk langsung kita coba ya.
Buka mulai pukul 6 pagi hari Selasa hingga Minggu, lontong sayur Medan Mbak Uun tidak mematok kapan waktu kedainya akan tutup.
Karena tergantung kepada habisnya porsi lontong yang dijajakan setiap harinya yang bisa mencapai 100 porsi.
Kuah lontong yang merupakan campuran dua jenis sayur, serta taburan sejumlah varian topping yang diletakkan di atas irisan lontong.
Menjadi ciri khas yang membuat lontong Medan berbeda.
Di lontong Medan ini memang toppingnya dia lebih banyak ya, Kak.
Dari segi sayur juga sudah beda.
Kita pakai dua macam sayur, sayur gulai dan sayur tauco yang menjadi ciri khas orang Medan.
Banyaknya variasi topping lontong Medan dijamin akan memuaskan Anda.
Namun bagi saya, topping teri jengki lah yang menguatkan cita rasa lontong Medan yang kaya bumbu dan sedikit pedas.
Lontong sayur Medan Mbak Uun yang telah buka sejak tahun 2009 di dekat Terminal Rawamangun, Jakarta Timur ini.
Punya cukup banyak penggemar fanatik karena rasa lontong Medannya yang dinilai otentik.
Ciri khasnya pedasnya, ya.
Terinya, bumbu, ya kan.
Satu porsi lontong Medan original plus tahu serta kerupuk dibanderol Rp17.000 saja.
Nah, kini kita lanjut yuk untuk menikmati ketupat sayur Padang Alam Saiyo di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Mulai berjualan tahun 2012, ketupat sayur khas Sumatera Barat yang dijajakan menggunakan gerobak di pinggir jalan ini.
Ternyata punya daya tarik tersendiri loh bagi penggemarnya karena variasi lauk dalam penyajiannya.
Dengan ada perbedaan rasa itu nih tergantung dari segi bumbunya.
Itu bumbu ada yang diracik sendiri.
Ada bumbu yang dibeli jadi.
Itu perbedaan sudah jauh.
Hadir dengan dua pilihan kuah, yaitu gulai pakis yang berkuah hijau.
Atau gulai nangka muda plus buncis berkuah merah.
Ketupat sayur milik Uda Rizal ini juga menambahkan lauk pauk berupa gulai tunjang.
Bumbunya memang enak, daging-dagingnya juga empuk.
Kemudian dia pakai daun pakis, saya suka.
Dibanderol dengan harga yang cukup.
Fantastis Rp55.000 per porsi.
Menu ketupat berisi tambahan lauk berupa telur, rendang, dan tunjang disingkat turanta ini.
Merupakan menu andalan ketupat sayur Padang Alam Saiyo.
Saya masih lanjutkan nih perjalanan mencicipi menu kuliner berbahan lontong dan ketupat di ibu kota.
Nah, kali ini pilihan saya jatuh pada lontong kari sapi Kabita asal Bandung.
Yang dijajakan di sebuah kedai.
Di Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Buka sejak 1,5 tahun lalu.
Kedai ini menjajakan rasa lontong kari sapi khas Bandung dengan sejumlah racikan.
Koki utama kedai ini bahkan didatangkan langsung loh dari Bandung.
Dengan pengalaman memasak lontong kari sapi selama 37 tahun.
Berbeda dengan dua menu pertama yang saya nikmati,
Lontong kari sapi kabita menggunakan lontong yang dimasak dalam ukuran besar.
Bahkan perebusannya memakan waktu hingga

Lontong karinya enak banget.
Karena bumbu karinya itu kuahnya.

Tak kurang dari 100 porsi lontong bisa terjual setiap hari di kedai.
Yang buka mulai pukul 7 pagi ini.
Lontong kari sapi Kabita hadir dengan dua pilihan menu.
Dan spesial yang dibanderol

Praktis dan tahan lama, membuat lontong dan ketupat cukup digemari ya.
Pakar kuliner Nusantara, William Wongso bahkan menyebut penggunaan lontong dan ketupat pada sejumlah menu masakan Nusantara.
Menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari tradisi yang berkembang di Indonesia.
Tapi varian lontong di Indonesia itu banyak, nah namanya beda-beda gitu.
Bisa ketupat, bisa seperti apa nasi daun di Manado, terus ada lemang, ada buras.
Itu prinsipnya semuanya lontong.
Sudah 3 variasi menu lontong atau ketupat saya coba hari ini.
Nah, pasti Anda penasaran kan?
Kalau buat saya pribadi, tiga-tiganya adalah favorit dan pilihan buat saya.
Karena memang memberikan rasa yang berbeda-beda.
Nah, bagaimana dengan Anda?
Anda pastinya harus coba sendiri ya.
Sufini Tanjung, Indra Raharja, Jakarta.